Lu nggak lihat nih rame tuh.
Udahan gak nontonnya?
Ya enggak, Cing.
Tapi Jing tuh keterlaluan banget sih.
Ada keluarga yang sakit.
Bukannya sedih ya.
Tapi Ncing malah seneng-senengan kayak gini, ketawa-ketawa kegirangan.
Baru datang ya?
Sepertinya Rere sudah menaruh hati padaku.
Aku takut hubungan kerja sama aku.
Dengan Rere tidak akan profesional lagi.
Apa sebaiknya aku minta dipindah tugaskan ke cabang lain?
Atau aku ganti partner.
Kamu kenapa, Rob?
Aku kepikiran soal pekerjaan kemarin.
Yang belum selesai.
Ke ruangan Pak Bos dulu ya.
Apa aku juga harus copot cincin ini?
Jalu, Jalu, jangan pergi. Jalu.
Ya Allah, Jalu, Jalu.
Alhamdulillah, akhirnya ketangkep juga lu.
Kalau ampe lo hilang, bisa dunia kiamat.
Kagak punya ayam.
Kayak lu.
Ya Allah, ketemu juga. Aduh, Jalu, Jalu.
Assalamualaikum ya Umi Maryam.
Mau ke mana Umi Maryam?
Ayo mau ke depan sebentar, mau ke warung.
Boleh saya antar?
Jadi Umi Mariam bisa lebih tenang.
Karena ada pengawal.
Bagaimana Umi Maryam?
Gak perlu, Bang Kardun.
I bisa sendiri.
Mari Bang Karun, assalamualaikum.
Bang Kardun ganteng.
Bang, lu tuh bener-bener jadi laki ya.
Lu tuh keterlaluan banget, kebangetan tau gak? Hah?
Lu bukan cari makan buat gue, anak lu sama si buntelan.
Kentut tuh lagi kelaparan.
Malah asik-asik lu ngeganggu Umi Maryam.
Gimana sih pikiran lo?
Lu denger dulu dong.
Gue tuh lagi silaturahmi.
Silaturahmi gue baru sebentar lu ganggu.
Silaturahmi itu yang bagus lama.
Apaan sih lo?
Emang aja dasar lu pengen ngelaba.
Sambilan sedikit.
Lihat, lihat gua.
Gue udah cukup abis sabar sama kelakuan lu ya.
Gue ini kudu makan.
Ini anak dalam perut kudu makan.
Itu buntelan kentut kudu makan.
Jadi lu jangan protes.
Gue bakal goreng tuh burung lo buat gue makan sama orang di rumah.
Jangan, jangan.
kan itu burung kesayangan gue
Nenek, nenek.
Mau dipotong.
Kok kamu di luar?
Kom.
Jadi Kokom nggak bisa buka toko.
Oh, emangnya pada ke mana?
Gak tahu nih, Bu.
Kokom juga.
Dari pagi Pak Haji sama Bu Haji udah gak ada di rumah.
Tadinya sih Kokom udah mau pulang.
Tapi Kokom takut dimarahin sama Bu Haji sama Pak Haji kalau nggak pamit.
Iya, tadi Umi Mariam mau belanja ke toko.
Kasian Bu Mariam.
Umi atau Abah pasti yang bawa kunci toko ini.
Kebetulan sekarang semuanya lagi ada di rumah sakit.
Ya Allah, siapa yang sakit, Rum?
Sakit, Bu.
Dan kemungkinan besar untuk beberapa hari ke depan Umi akan rawat inap.
Makanya Rum ke sini mau ngambil pakaian dan perlengkapan yang dibutuhkan untuk di rumah sakit.
Umi Mariam doain ya.
Mudah-mudahan uminya Roman cepat sembuh ya.
Umi jalan dulu ya, mau cari toko yang lain.
Waalaikumsalam, Mariam.
Jadi kalau toko tutup, Kokom boleh pulang dong.
Jadi Kokom boleh pulang nih, Mbak.
Kokom permisi dulu.
Sebentar ya Bang Rahmadi, Rum mau ngambil perlengkapan dulu di rumah. Iya, Rum.
Nah, gitu. Sabari enak.
Cing, ngapain sih gitu-gituan?
Lu nggak lihat nih rame tuh.
Udahan gak nontonnya?
Udah, lagi rame, lo mau nonton?
Tapi Jing tuh keterlaluan banget sih.
Ada keluarga yang sakit, Ncing bukannya sedih ya.
Malah seneng-senengan kayak gini, ketawa-ketawa kegirangan.
Umi sekarang dirawat di rumah sakit.
Umi kena penyakit kanker.
Udah stadium 3.
Nah, itu dia tuh, berarti umi lu kena azab.
Makanya jangan suka nyakitin orang.
Jadi sakit dirinya.
Licik tuh bener-bener jahat ya.
Gimana pun juga itu kan mpok ipar Encing sendiri, Cing.
Umi lu begitu sih sama gue.
Biar kata kakak ipar.
Gue nggak dianggap di rumah ini.
Dianggap musuh sama dia.
Encing tuh bukannya maafin semua kesalahannya Umi.
Encing tuh berdoa dong buat kesembuhan Umi, Cing.
Orang lain aja gue turutin.
Kalau bukan lo, gue gak peduli sama umi lo.
Sekarang Rum mau siap-siap dulu di kamar.
Nanti kita ke rumah sakit bareng-bareng ya.
Ya udah siap-siap.
Lu tuh jangan banyak gerak.
Lu tuh lagi hamil.
Aduh, ntar gimana kalau kenapa-kenapa?
Justru kalau Roh banyak istirahat, badan malah pegel-pegel.
Ibu satu yang hamil ini bandel bener sih.
Gak mau dikasih tahu.
Dia nggak mau jaga kesehatannya.
Udah gue kasih tahu.
Supaya dia istirahat aja, nggak usah kerja.
Eh, malah diem aja dia.
Maya mau kerja terus gitu.
Yaudah, Roh boleh kerja.
Tapi jangan sampai kecapean.
Gak kerja yang berat-berat kok.
Tuh mak kan.
Pokoknya Sulam udah bilangin tuh.
Ma ame roh sama nih.
Kalau dibilangin aja.
Ada aja jawabannya.
Ayo mau pergi dulu.
Mau beli produk herbal aja ya udah pada habis.
Stok udah pada nggak ada.
Waduh, laris dong kalau gitu dagangan.
Itu kan berkat doa lo juga, Lam.
Laris ada duitnya nggak?
Ada kan laris.
Berangkat dulu ya.
Sampai jumpa.